Rencana pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak.
Menuai protes organisasi mahasiswa di Makassar pada Rabu.
Dalam aksinya mereka membakar ban.
Tapi dihalang-halangi polisi hingga terlibat adu mulut.
Saling dorong dan nyaris adu jotos.
Aksi ini bagian dari penolakan mereka atas rencana pemerintah.
Menaikkan harga bahan bakar minyak.
Naiknya harga BBM ikut menaikkan harga bahan pokok.
Yang semakin menyengsarakan rakyat.
Khususnya rakyat kecil yang semakin tercekik.
Aksi unjuk rasa menolak rencana kenaikan harga BBM.
Jenis Pertalite dan solar bersubsidi juga terjadi di Surabaya, Jawa Timur.
Ada empat alasan buruh menolak kenaikan harga BBM.
Pertama, kenaikan harga BBM akan membuat daya beli masyarakat turun.
Mengingat dalam 3 tahun terakhir.
Kedua, buruh meminta pemerintah tidak membandingkan harga BBM.
Dengan negara lain yang memiliki pendapatan per kapita.
Lebih tinggi dibandingkan Indonesia.
Rencana kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi.
Menimbulkan antrean pengendara di stasiun pengisian bahan bakar umum.
Daan Mogot, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat, Rabu malam.
Banyak warga mengaku belum siap dengan kenaikan BBM.
Antrean panjang juga terjadi di stasiun pengisian bahan bakar.
Kebaharan, Kota Serang, Banten.
Aksi panik pembelian BBM bersubsidi.
Membuat BBM jenis Pertalite di sejumlah SPBU habis.
Alhasil, perburuan BBM bersubsidi tidak terelakkan.
Warga yang sudah berjam-jam antre sejak Rabu sore.
Harus gigit jari karena BBM jenis Pertalite habis.
Berbeda jauh dengan Jakarta dan Banten. Di Surabaya, Jawa Timur, isu kenaikan
Harga BBM per 1 September memicu panik buying warga. Di Surabaya, Jawa Timur, SPBU diserbu pengendara motor dan mobil untuk memenuhi persediaan bahan bakar.
Sebuah SPBU sampai kehabisan stok Pertalite dan sejumlah pengendara terpaksa.
Tim Liputan CNN Indonesia.